Semuanya sudah jelas. Sekarang aku minta
Heh, mendingan lu pergi dari sini.
Kali ini kamu berhasil.
Mendapatkan uang yang lebih banyak.
Dari perceraian kamu sebelumnya.
Punya kakak seperti kalian.
Udah pinter milih suami.
Dapat harta yang banyak pula.
Siapa dulu dong mamanya?
Udah ngelamar aku sebagai istrinya loh.
Itu harus cepat-cepat dilaksanakan.
Rencana itu harus dilaksanakan minggu depan.
Hebat kamu, Win.
Akhirnya Adi bisa kamu dapatkan juga.
Berarti sekarang ada dua perayaan.
Sama perkawinannya Winnie.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini kita akan membahas
Tentang adanya tanda-tanda hari kiamat.
Tanda-tanda hari kiamat.
Ada 72 perkara.
Salah satunya adalah
Allah sangat membenci adanya perceraian.
Walaupun perceraian itu dihalalkan.
Kitab Saroh Al-Aqidah atau Hawiyah menyebutkan di dalamnya.
Semakin banyak perceraian memudahkan terjadi di antara suami istri.
Itulah tanda-tandanya akhir zaman.
Jagalah rumah tangga kita.
Jadikan suami kita.
Raja di dalam rumah tangga.
Karena surga istri ada di tangan suami.
yang menjaga kebaikan
Ini kan bau.
Ini yang beberapa bulan.
Anggi. Hah? Bu, Mbak Anggi juga kan beberapa bulan lalu.
Saya nikahkan juga.
Berisik ya, ya ampun, Pak.
Baru belajar ngomong.
Udah deh, sekarang nikahin aja nih.
Winnie sama Adi. Ah. Saudara Adi. Saudara Adi bin Jafar.
Nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan seorang wanita yang bernama Winnie Widyastuti
Binti Wijaya dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Saya terima nikah dan kawinnya Winnie.
Widyastuti binti Wijaya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana saksi sah? Sah. Nggak sah, Pak. Saya nggak setuju.
Kurang ajar kamu, Mas, ya.
Sayang, dengar dulu penjelasan aku.
Gak ada lagi yang perlu dijelaskan, Mas.
Semuanya sudah jelas. Sekarang aku minta cerai.
Mendingan lu pergi dari sini sekarang juga.
Jangan ganggu pilihan gue.
Dasar kamu perempuan perusak rumah tangga orang.
Yang sebentar lagi jadi mantan suami saya.
Baguslah kalau lo sadar.
Sekarang lo pergi dari sini.
Nanti kamu akan menyesal.
Pernikahan ini kita hentikan.
Atau kita lanjutkan, Bu?
Terusin aja, ini tetap harus berlangsung ya.
hati banget sih
Saudara Adi, tolong diikuti perkataan saya.
Sebagian harta saya sudah diambil mantan istri saya.
Saat sidang harta gono gini di perceraian kami.
Jujur ya, Mas.
Aku benar-benar kecewa sama kamu.
Dan kamu juga sudah mempermalukan aku di depan tamu-tamu aku.
Terus saya harus bagaimana, Win?
Untuk menebus semua kesalahan saya.
Aku minta cerai.
Gak, gak bisa.
Saya sudah kehilangan anak dan istri saya.
Lalu kamu dengan mudahnya minta cerai.
Saya tidak mengabulkan.
Terserah, Mas, terserah.
Yang jelas aku minta cerai.

Dia sudah menjadi istri saya dan saya berhak atas dia.
Berani kamu menyentuh anak saya?
Kamu akan urusan sama polisi.
Mama akan urus perceraian kamu.
Udah jangan.
Pagi-pagi udah ngamuk. Bentar.
Di sini. Kamu jangan.
Jadi sekarang ini kamu sudah dipercaya untuk menjadi manajer di perusahaan kamu tempat kamu bekerja.
Ya, begitulah, Tante.
Jangan panggil tante, panggil mama aja.
Sebenarnya tujuan aku ke sini untuk melamar Alisa, Mang.
Karena sesuai keinginan Mama, aku boleh deketi Alisa jika aku jadi orang kaya.
Dan aku rasa ini waktu yang tepat untuk menyatakan perasaan aku ke Alisa, Ma.
Dia lagi ziarah ke makam papanya.
Tapi nanti kalau Alisa balik, Mama pasti kasih tahu berita bahagia ini.
Kalau mama pribadi setuju banget, sangat setuju kalau kamu melamar Alisa.
Iya, makasih, Ma.
Ini kesempatan emas Mama.
Dari semua anak-anak Mama, cuma Nalisa yang belum bisa ngebahagiain Mama.
Aduh, aduh, aduh.
Sih kamu?
Gak tau deh, mah.
Kayaknya akhir-akhir ini kepala aku tuh sering sakit-sakitan kayak begini.
Ya, tapi ini udah agak hilangan sih, mah.
Terus gimana? Kamu punya ide nggak buat misahin Alisa?
Mama, aku tuh lagi sakit kepala kali.
Aduh, sakit kepala tinggal diminumin obat sebentar juga sembuh.